Banjir bandang yang menerjang kawasan Meteseh Semarang kemarin membuat lebih dari 140 orang mengungsi.
Ada belasan orang kemudian dilarikan ke rumah sakit.
Dua orang meninggal dunia.
Kami akan menggali apa yang menjadi penyebabnya.
Dan apakah betul wilayah ini sebenarnya bukan untuk permukiman peruntukannya?
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia pada malam hari ini adalah Ibu Hevearita Gunaryanti Rahayu atau Ibu Ita.
PLT Wali Kota Semarang. Bu Ita, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Putri.
Bu Ita, terima kasih atas waktu Anda di tengah bencana ini masih menyempatkan waktu berbincang dengan kami.
Bu Ita, bisakah kami mendapatkan perkembangan sampai hari ini, bagaimana kondisi wilayah tersebut?
Ya Mbak Putri, ini hari ini alhamdulillah semua masyarakat atau warga.
Yang terdampak di situ ada memang sekitar satu RW dan sejumlah 37 KK.
Tadi sudah sampaikan betul 147 jiwa.
Dan saat ini mereka utamanya ibu-ibu dan anak-anak sudah aman.
Kami tempatkan di diklat milik pemerintah Kota Semarang yang dekat juga dengan lokasi tersebut.
Dan pada saat sekarang juga tadi pagi, mulai tadi pagi BBWS.
Kemudian Dinas PU Kota Semarang, dibantu TNI Polri.
Serta kami juga mendapatkan sandbag dari PLN.
Ini sudah mulai menanggul di tempat jebolnya aliran dari Sungai Pengkol.
Ini bagian dari Kalibabon.
Dan moga-moga satu hari lagi, mungkin besok pagi ini sudah bisa selesai.
Dan tentunya ada juga.
Untuk pembersihan-pembersihan di lokasi.
Karena memang lumpurnya ini sangat tebal.
Diharapkan kami juga membawa atau menugaskan teman-teman dari Damkar.
Kemudian dari Dinas PU dan Dinas Perkim yang punya tangki air untuk membersihkan semuanya.
Memang lumpurnya ini tebal mengingat arah atau aliran dari di Ungaran.
Ini kan namanya Sungai Mloweh, Mbak Putri.
Sehingga ya jadi diharapkan mungkin.
Besok lah ya ini semuanya sudah bisa bersih kembali.
Tapi kami sudah pesan kepada ibu-ibu dan anak-anak untuk tetap dulu di diklat.
Sampai betul-betul suasana atau keadaan rumah di sana aman.
Karena kami sih tidak berharap ya Mbak Putri.
Tapi menurut ramalan BMKG ini.
Waktu kemarin kami ada rakor dengan Bapak Gubernur.
Dengan Kepala BNPB dan Kepala BMKG untuk waspada sampai tanggal 10.
Sehingga tadi kami juga meninjau di diklat milik Pemkot ini.
Mereka juga sudah nyaman ada di sana, Mbak.
Bu Ita, disebutkan Anda tadi juga sudah menyebut bahwa.
Air dari atas, dari Ungaran ini cukup deras.
Pada saat peristiwa terjadi kemarin,
Apakah sudah sempat ada koordinasi dengan katakanlah Pemkab Semarang?
Karena Ungaran berada di bawah Pemkab Semarang bahwa hujan tinggi di sini.
Kemudian ada aliran air yang cukup tinggi.
Karena bagaimanapun kan ada pintu-pintu air itu, Bu Ita.
Ya memang yang wilayah kalau di Kota Semarang ini kan namanya Kalibabon ya.
Tapi yang di daerah Dinar ini adalah Kali Pengkol.
Kemudian yang di atas ini adalah di Kabupaten Ungaran ini adalah Kali Mluweh, Sungai Mluweh.
Tetapi memang kondisinya cuacanya ini sangat tidak mendukung, Mbak Putri.
Jadi di wilayah Ungaran bagian timur pun itu curah hujan sangat tinggi.
Bahkan kami kan tadi pagi juga koordinasi lagi dengan Bapak Bupati Ungaran.
Ini memang disampaikan di sana pun juga terjadi longsor dan banjir bandang.
Sehingga mau tidak mau kan memang air ini akan turun ke bawah.
Karena kita kan bagian Semarang ini bagian bawah ya Mbak Putri.
Jadi memang akhirnya kami mendapatkan limpahan dari Ungaran.
Dan tadi mungkin juga saya sampaikan kami sudah berkoordinasi dengan Bapak Bupati Semarang.
Ini mungkin nanti minggu depan kami juga akan melakukan koordinasi.
Rapat koordinasi dengan teman-teman di Kabupaten Semarang.
Untuk bagaimana melakukan ini ya Pak.
Bagaimana ini nantinya ke depannya agar tidak terjadi seperti ini.
Karena di Dinar Indah ini sudah 3 kali Mbak Putri.
Kebetulan saya yang dua kali pun dulu juga.
Hadir di warga di situ.
Dan memang pada saat.
Ini yang paling parah, Ibu ya?
Ya, memang paling parah karena curah hujan kan ekstrim.
Kemarin kami dari sampaikan oleh BMKG ini kan ada saat pada saat bulan-bulan ini.
Awal bulan ini memang cuaca sangat ekstrim dibanding dengan tahun-tahun yang lalu.
Seperti itu Mbak Putri.
Ya, Bu Ita, tadi Anda sudah menyinggung soal di kawasan.
Ini bukan banjir pertama kali, jadi memang sudah mendapatkan perhatian.
Ada kekhawatiran akan terjadi lagi. Apakah betul ini wilayah cekungan?
Yang semestinya tidak menjadi permukiman, Bu Ita?
Iya, memang betul Mbak. Jadi memang wilayah itu sebenarnya sejak dulu.
Bukan menjadi wilayah pemukiman, tetapi memang warga ini tidak mau, Mbak.
Dan kebetulan juga pengembangnya ini sudah tidak ada, dicari pun tidak ada.
Memang pada saat itu kami menawarkan untuk relokasi, tapi warga tidak mau.
Tapi kemarin karena ini sudah ketiga kali, warga ini mau Mbak, mau sendiri untuk dia pindah.
Kayaknya sudah kapok juga mereka gitu ya. Jadi ini adalah salah satu.
Kemarin kami juga sudah berkoordinasi dengan Pak Sekda, kemudian kami akan mencoba.
Salah satu kami juga akan mencoba mengajukan juga dari Kementerian PUPR ini.
Mungkin rumah susun ya Mbak, di wilayah sana ini kan kami akan carikan lahan-lahan.
Yang ada di situ karena kebetulan juga ada lahannya dari pengembang yang masih ada.
Tapi di wilayah yang agak tinggi. Nah, ini kami akan mencoba berkoordinasi.
Agar warga juga tidak akan terjadi seperti ini.
Karena ada beberapa anak di situ juga sudah trauma sebenarnya kalau.
Pada saat kemarin ada banjir, kemudian memang sebelumnya.
Jadi sekitar 3 hari sebelumnya juga sudah peres, Mbak, airnya.
Tapi alhamdulillah cepat surut. Lah ini yang kedua kalinya ini luar biasa.
Dan ya kita harapkan nanti masyarakat atau warga ini sadar dan kami akan.
Memberikan yang terbaik untuk warga karena apa pun mereka adalah.
Masyarakat dari bagian kami dari pemerintah Kota Semarang.
Semuanya sudah bersepakat Ibu ya, yang berada di wilayah itu untuk direlokasi?
Ya, memang sudah ada beberapa ya yang saya temuin, Mbak, karena memang kebetulan kan kemarin.
Suasananya kan tidak memungkinkan, tetapi yang beberapa warga yang kami temuin ini.
Mereka menginginkan pindah. Kemudian juga ada sebagian kan di situ juga orang yang kontrak-kontrak.
Sehingga kan memang tidak permanen di situ. Tapi kami harapkan nanti kalau sudah selesai.
Mbak, udah tenang, kemudian tanggulnya juga sudah kita perbaiki bersama, kemudian warga ini para ibu-ibu juga anak-anaknya ini nanti kembali lagi, ataupun mungkin nanti memang mereka masih ada di diklat, kami juga persilahkan mereka dulu agar mereka juga tenang.
Nanti kami baru berupaya untuk bagaimana jalan yang terbaik karena ini sudah ketiga kalinya Mbak Putri dan saya pun ini sudah ketiga-tiganya ini saya ke sana terus gitu pada saat.
2019, 2021, dan ini 2022.
Bu Ita, kalau misalnya melihat prediksi dari BMKG seperti yang Anda sampaikan tadi, masih ada cuaca yang cukup ekstrim hingga tanggal 10.
Apa yang menjadi antisipasi dari Pemkot Semarang sekarang?
Karena kan tidak hanya di wilayah atas, ancaman juga ada dari wilayah rob.
Baru saja minggu lalu wilayah Kota Lama dan sekitarnya kita tahu itu diterjang banjir.
Lalu sekarang bagaimana antisipasinya, Bu Ita?
Ya, yang pertama kebetulan Mbak, 3 hari yang lalu kan Bapak Menteri PUPR berkunjung ke Semarang terkait dengan banjir rob yang ada di Semarang bawah.
Karena memang di Kota Semarang ini mungkin seperti di kabupaten kota di wilayah Jawa Tengah ini kan banyak wilayah-wilayah sungai ini kan merupakan bagian dari kewenangan PUPR melalui BBWS.
Tapi apa pun yang tadi saya selalu katakan bahwa BBWS ini kan ada di wilayah Kota Semarang.
Pasti kami juga harus berkolaborasi untuk bagaimana juga pencegahan.
Nah, pada saat kemarin sudah pencegahannya ini adalah salah satu adalah menarik, kemarin dari instruksi Bapak Menteri ini menarik beberapa pompa portable yang ada di wilayah-wilayah di Jawa Tengah, termasuk Jakarta.
Kemarin pada saat di daerah Kaligawe ini kan langganan ya Mbak.
Pompa Kali Tenggang, Seringin ini oleh Bapak Menteri akan ditambah.
Jadi yang Kali Tenggang biasanya sekarang ini kan ada 6 pompa, ini akan ditambah menjadi
Kemudian yang di Sringin ini akan ditambah juga yang sekarang ini 5, nanti akan ditambah 8.
Sehingga menjadi 13.
Kemudian yang saat sekarang pompa-pompa portable yang dari BBWS ini disiagakan.
Termasuk juga pompa-pompa portable milik pemerintah Kota Semarang.
Kemudian juga pasti Mbak, yang paling penting ini adalah masalah sampah Mbak Putri.
Sampah ini menjadi salah satu bagian membuat sungai-sungai ini menjadi limpas karena dengan adanya sampah-sampah ini menutup jembatan-jembatan.
Sehingga kemarin pun Pak Menteri juga sudah akan merencanakan meninggikan ini sebelah barat.
Kalau yang tadi sebelah timur.
Yang sebelah barat ini meninggikan jembatan Kaliberingin yang sekarang sudah dinormalisasi.
Sehingga pada saat kemarin ada terjadi banjir ini, wilayah Kaliberingin sekarang ini sudah tidak banjir, Mbak.
Kemudian ada di sisinya ini adalah Kali Plumbon.
Nah, ini yang memang diperlukan untuk normalisasi.
Kemudian yang kedua tentu wilayah-wilayah di luar itu adalah pompa-pompa milik pemerintah Kota Semarang.
Karena di dalam Dan semuanya sudah berfungsi.

Sudah, Mbak, alhamdulillah.
Kemarin kami cek semua itu pompanya milik pemerintah Kota Semarang, kemudian BBWS, ini semua sudah on, Mbak.
Karena kami ini muter juga ya dengan Forkompinda ini untuk muter bagaimana kesiapan pompa-pompa.
Memang tapi curah hujan ini yang sangat tinggi dan gelombang pasang ya apa.
Dari air laut ini pasang juga, Mbak.
Sehingga ketemunya di bawah di wilayah pesisir Kota Semarang.
Baik, Ibu Ita, kami harapkan rencana-rencana itu bisa terselesaikan atau bisa dilakukan dengan sangat baik.
Terutama sekali adalah memastikan para korban banjir bandang itu mendapatkan kenyamanan dulu ya.
Kenyamanan dan sandang pangan mereka paling tidak itu dulu.
Iya, baik.
Ibu Ita, terima kasih banyak malam hari ini sudah berbincang di CNN.
selamat malam mbak putri
Sehat selalu Ibu, selamat malam.
Ya, matur nuwun. Terima kasih, Mbak Putri.
Ibu, matur nuwun.